Jadi modusnya memang kedua tersangka ini memiliki peran berbeda.
Satu mencari korban atau cewek-cewek yang mau diperjualbelikan, kemudian yang satu lagi mencari pelanggan.
Nah, gitu nanti pelanggannya kebetulan orang Timur Tengah, orang Arab, dan seterusnya yang memiliki keuangan finansial yang cukup.
Itu kawin kontrak atau gimana itu?
Kawin kontrak, karena di sini memang korban dijebak, diajak ke suatu tempat, kemudian di situ sudah disiapkan penghulu, kemudian disiapkan juga saksi, wali, dan seterusnya.
Tapi itu yang menyiapkan dari kedua tersangka ini.
Sehingga korban tidak berdaya ya mau nggak mau mengikutinya.
Kemudian setelah mengikutinya, ternyata dikekang oleh orang yang istilahnya membeli dia nih.
Nggak boleh pulang, bahkan setelah dia kabur dicari-cari.
Kenapa setelah yang bersangkutan memberikan sejumlah uang, kok dia nggak mau ikut bersama lelaki ini? Gitu.
Sehingga dia melaporkanlah ke kepolisian dan kita tindak lanjut.
Kalau tarifnya bervariasi ya, puluhan juta, maksimal 100 juta.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV dan media streaming lainnya.